Sementara itu, uang saku untuk jemaah haji pada 2020 diputuskan tetap Rp1.500 atau setara Rp5.400.000.
Sebelumnya, Badan Pengelola Keuangan Haji atau BPKH mengusulkan untuk menurunkan uang saku jamaah haji menjadi Rp1.000.
Dikutip dari detik.com, meskipun tetap 1.500 rial,
Penetapan uang saku haji ini masih menunggu hasil rapat bersama kalangan legislatif yang akan dilaksanakan pada Februari mendatang.
Dengan besaran uang saku yang sama, yaitu di tahun 2019 yaitu 1.500 rial.
Jamaah haji akan tetap mendapatkan jatah makan sebanyak 50 kali.
Berbeda dengan beberapa tahun sebelumnya, yaitu hanya 40 kali.
Uang saku jamaah haji tidak hanya untuk membeli kebutuhan makan saat tidak mendapatkan layanan catering pada fase Arafah.
Musdalifah, dan Mina di Mekah.
Tetapi juga digunakan untuk membayar dam atau denda bagi yang melakukan haji tamatu.
Atau mendahulukan
Umroh daripada haji.